Rumah kontrakan di Kafling, Kamboja.
Sei Pelungut, Batu Aji, Batam, Kepulauan Riau ini.
Dihuni keluarga Ason.
Sebelum wabah virus corona,
Ason bekerja di sebuah bengkel pengecatan mobil.
Dengan pendapatan 1 juta per bulan.
Sementara sang istri berjualan tempe goreng keliling.
Kini, tempat Ason bekerja telah tutup.
Akibat wabah virus corona.
Menggoreng tempe untuk dijual.
Namun, kebutuhan keluarga dengan lima anak dan sewa rumah.
Tentu tak cukup hanya mengandalkan dagangan tempe.
Ason yang juga dalam kondisi sakit.
Akhirnya nekat menawarkan telepon genggam.
Yang sudah rusak kepada warga.
Demi bisa membeli beras. Ya.
Aksi Ason inilah yang membuatnya viral di media sosial.
Perhatian dan bantuan dari berbagai kalangan pun.
Berdatangan untuk keluarga Asono.
Ason dan keluarga pun hanya bisa berharap.
Pandemi virus corona dapat segera berlalu.
Sehingga ia bisa mendapatkan pekerjaan.
Dan kembali bisa menafkahi keluarganya.
Motif ekonomi juga menjadi alasan utama.
Para pedagang di Pasar Asemka, Jakarta Barat.
Berjualan di tengah berlakunya.
Pembatasan Sosial Berskala Besar atau PSBB.
Lapak-lapak kecil pedagang digelar di Pasar Asemka, Jakarta Barat.
Sejak pagi hingga sore hari.
Mereka bukan tidak mematuhi aturan.
Yang dikeluarkan oleh pemerintah.
Namun, urusan perut masih menjadi alasan utama.
Ditambah bantuan sembako.
Yang dijanjikan tak juga diterima.
Ala.
Rasanya gampang aja sih.
Perut harus diisi, bantuan nggak ada.
Kita keluar mati, di dalam juga tetap mati.
Gitu aja alasannya, gampang lah.
Dihimbau ada tiap sehari dua kali dihimbau terus.
Dilarang terus, tapi mau diapain?
Kita perut yang dikejar, bukan apa-apa.
Kegiatan jual beli yang dilakukan di Pasar Asemka.
Sangat riskan terhadap penyebaran corona.
Dan melanggar peraturan gubernur.
Nomor 33 Tahun 2020.
Yang berlaku hingga 24 April mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.